Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang Pilkada Tasikmalaya, Bandung, Karawang.
Ini adalah tiga daerah yang melaksanakan pilkada.
Bersamaan minggu ini dengan status zona merah.
Jadi itu harus kita waspadai.
Tolong diingatkan sesama kita kepada kepala daerah dan juga masyarakat.
Tiga daerah yang masuk zona merah dan akan menyelenggarakan pilkada serentak.
Pada Desember 2020 dibahas oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Dalam konferensi pers pada Kamis siang.
Ia mengaku saat ini sedang berkoordinasi dengan pemerintah kota dan kabupaten terkait.
Untuk memastikan penyelenggaraan pilkada berjalan aman meskipun di zona merah.
Beberapa daerah yang zona merah seperti Kabupaten Bandung, Kabupaten Tasikmalaya.
Itu sudah diinstruksikan untuk mengantisipasi.
Menjelang hari pencoblosan, proses-proses pengurangan intensitas kegiatan.
Itu arahan dari kami.
Karena COVID itu kan tinggi intensitas kegiatan, tinggi juga potensi penularan.
Jadi kepada yang pilkada sedang zona merah.
Arahan kami adalah mengurangi yang namanya intensitas kegiatan kampanye.
Menanggapi soal
Wilayahnya yang masuk zona merah tetapi menyelenggarakan pilkada serentak.
Pemerintah Kabupaten Bandung menyatakan akan tetap menggelar pilkada di daerahnya.
Pihaknya pun mengatakan sudah melakukan langkah antisipasi untuk mencegah adanya kerumunan.
Dan memastikan pilkada berlangsung aman.
Melaksanakan kegiatan pilkada harus dilakukan rapid test.
Kami mengagendakan pada tanggal 25 sampai tanggal 2 Desember.
Buat seluruh petugas KPPS di lapangan yang kurang lebih jumlahnya.
61.874 mun teu lepat katanya, mudah-mudahan.
Nah, selanjutnya memang untuk menghindarkan terjadinya kerumunan.
Kami juga sudah membuat strategi dalam pelaksanaannya.
Per desa, nah, per desa juga nanti dibuat dari satu, itu hampir kurang lebih satu minggu lebih ya.
Itu dalam hari pertama desa apa, kemudian per desa pun dibagi lagi RT RW-nya jam waktu kunjungannya.
Jadi tentunya protokol kesehatan tetap harus dijalankan.
Kemudian strategi supaya tidak terjadi kerumunan pun dijalankan.
Selain itu, di Kabupaten Tasikmalaya dan Kabupaten Karawang,
Ada 4 kabupaten kota yang masuk zona merah COVID-19.
Yaitu Kota Bekasi, Kota Cimahi, Kabupaten Bekasi, dan Kabupaten Purwakarta.
Adapun 14 kabupaten kota masuk zona oranye dan 6 kabupaten kota masuk zona kuning.
Sementara itu, menurut epidemiolog Griffith University, Dicky Budiman,
Ada beberapa faktor yang menyebabkan tingginya angka penyebaran COVID-19 di Jawa Barat.
Selain karena jumlah tes yang masih rendah, banyaknya warga yang kembali beraktivitas.
Tetapi tidak mematuhi protokol kesehatan menyebabkan jumlah kasus COVID-19 masih tinggi.
Jadi jangan terjebak sekali lagi dengan sudah 1% ya tidak.
Karena ini akan kalau kita berhenti di angka yang dianggap puas saat ini.
Ya, kita tidak akan mendeteksi lebih banyak kasus.
Selain itu, yang harus dilakukan dia bukan hanya testing.
Testing, tracing juga, tapi batasi orang bergerak.
Batasi orang mobilitasnya, interaksinya.
Jangan mudah melakukan pelonggaran, jangan juga memberi kemudahan dalam keramaian-keramaian.
Juga jangan sampai para kepala daerahnya ya memberi contoh pelonggar-pelonggaran.
Hingga Kamis 19 November, data dari Pusat Informasi dan Koordinasi COVID-19 Jawa Barat mencatat
Kasus COVID-19 terjadi di Jawa Barat.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.